Beberapa warganet menyebut bahwa riasan Kahiyang Ayu pada prosesi pengalihan marga ini membuatnya tampak lebih manglingi.
Dibalut dengan kebaya bernuansa merah muda dan riasan wajah dengan warna lembut, Kahiyang tampak mangling.
Foto Kahiyang dibagikan di akun Instagram milik Niko Samosir yang juga perias Kahiyang.
Niko merias Kahiyang sejak prosesi adat Senin kemarin.
Ia mengaku tak pernah menyangka dipilih merias anak presiden selama prosesi adat di Medan.
Riasan wajah Kahiyang kali ini pun banjir pujian.
Akun @argentiana misalnya mengungkapkan riasan Kahiyang membuat putri presiden ini tampak lebih imut.
Selain itu, cuitan akun @aphrodite5 memuji riasan minimalis Kahiyang.
Adapun akun @Rydia mencuit Kahiyang semakin cantik dengan riasannya kali ini.